Alhamdulillah dengan adanya pembukaan.
Masjid Istiqlal ini saya lihat.
Prokesnya sudah cukup bagus ya.
Pengaturan antar safnya.
Satu saf satu saf dikosongin.
Kanan kirinya juga cukup.
Jadi saya pikir untuk prokes.
Nggak ada masalah, bisa dilanjutkan lah ke depannya.
Cukup baik pelayanannya.
Protokol kesehatannya cukup ketat.
Tadi gimana? Dikasih jarak pas sholat?
Ya, dikasih jarak.
Ada jarak 1 meteran lah kira-kira.